Jika Anda ingin berlibur dan menyegarkan diri dari kepenatan kota Jakarta, namun hanya memiliki waktu yang singkat.
Kota Bandar Lampung bisa jadi pilihan.
Untuk ke sana cukup 30 menit dengan pesawat atau 45 menit dengan kapal feri.
Anita May akan mengajak Anda mencoba wisata dan kuliner kekinian di Bandar Lampung.
Kalau naik sepeda ini sebaiknya kita ngeliat view-nya aja.
Renyah banget, Bu. Gurih.
Sebagai kota dengan
Penduduk yang heterogen, Bandar Lampung memiliki banyak potensi wisata yang bisa dikembangkan.
Termasuk wisata bagi keluarga.
Salah satu tempat wisata keluarga yang ramai pengunjung adalah lokasi wisata dari ketinggian.
Di sini tersedia berbagai hiburan seru bagi Anda dan keluarga.
Yeay, kali ini saya mengajak Anda semuanya untuk berwisata di tengah kota Bandar Lampung yang lagi hits alias kekinian.
Ada apa aja sih di sini?
Yang pasti kalau datang ke sini bisa menambah koleksi foto-foto kita di sosial media.
Pengen tahu apa aja? Yuk ikut hunting sama saya berkeliling sini.
Berada di lahan seluas 5 hektar, pengunjung bisa mencoba berbagai wahana seperti sepeda gantung yang memungkinkan kita untuk melihat pemandangan kota dari atas.
Atau bersantai menikmati musik sambil mencicipi kuliner yang tersedia.
Bagi anak-anak, tersedia juga area bermain dengan fasilitas permainan yang cukup lengkap.
Lokasi wisata ini ramai dikunjungi wisatawan, baik dari Lampung ataupun luar daerah.
Wah,
Saya jujur pertama kali saya ke sini, wah rupanya pemandangannya nikmat banget.
Segar, terus asri.
Juga kita lihat dari puncak ini ke bawah, wih, nikmat banget.
Seperti di puncak.
Saya akan mencoba wahana sepeda gantung.
Kelihatannya dari atas sih kayaknya ngelihat orang gitu yang naik biasa aja.
Tapi pas udah mau naik lumayan.

Setelah menggunakan harness pengaman, sepeda bisa kita kayuh untuk melewati seutas tali besi.
Benar-benar menguji keberanian.
Bagi yang takut akan ketinggian, tidak disarankan untuk mencoba wahana ini ya.
Jadi kalau naik sepeda ini sebaiknya kita ngeliat view-nya aja.
Di sebelah kiri ada view kota Bandar Lampung.
Di depan ada view Pelabuhan Panjang.
Di kanan ada sahabat saya ini.
Nah, setelah menikmati wisata dari ketinggian,
Sebelum pulang, jangan lupa membeli oleh-oleh khas Lampung.
Ada keripik pisang yang kelezatannya sudah tidak diragukan lagi.
Kini, keripik pisang berinovasi dengan berbagai rasa dan olahan.
Ini kita lagi proses untuk pengirisan.
Jadi ukuran tipisnya juga harus pas tuh.
Hasilnya renyah ya, Bu.
Ibu, kenapa pisangnya harus pakai pisang yang seukuran ini matangnya?
Ya biar jangan terlalu ini keras kalau.
Kalau ini jadinya kalau terlalu matang.
Jadinya nggak kayak keripik kayak begini.
Jadinya lembek malah ya Bu ya, harus yang masih Masih mengkel.
Pembuatan keripik pisang ini cukup mudah.
Pisang kepok mengkal diiris tipis.
Kemudian digoreng dengan minyak panas yang banyak.
Kemudian keripik diberi berbagai rasa sesuai olahannya.
Kalau di sini selain rasanya juga istilahnya ndak menipu lah.
Kalau namanya coklat, coklat bener.
Bener, terus harganya juga seimbang lah sama rasanya gitu.

Dia ngikutin tren ya.
Kayak kemarin kan kita pertama kali keripik.
Terus lama-lama ada pie.
Terus ada bolu.
Semuanya ada semua sih di sini gitu.
Dengan harga yang bersahabat yaitu Rp50.000 per kilonya.
Tersedia 16 pilihan rasa yang bisa dipilih.
Seperti coklat, keju, balado, hingga rumput laut.
Sebelum membeli, kita pun bisa mencobanya terlebih dahulu.
Olahan lain dari pisang Lampung adalah pai pisang.
Yang juga disajikan dengan berbagai macam topping.
Almond, keju, kismis, dan juga coklat.
Inovatif dan kekinian kan?
Nah, wisata sudah.
Oleh-oleh pun sudah di tangan.
Lengkap sudah wisata singkat saya di Kota Bandar Lampung kali ini.